Saya pegang sini ya. Saya pegang Mister ya. Oke, ayo. Ya, kita bawa. Pelan, pelan, pelan.
Kita kembaliin ke ibunya ya. Oke. Mudah-mudahan dimarahin ya. Amin, amin, amin, amin. Ya.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pakde, Positai ada minyak zaitun nggak? Oh, minyak zaitun.
Ada itu mah. Kan Positi suka pakai buat mas.
Nepok-nepok sekalian aja tuh tepok pramuka.
Seneng banget sih kelihatannya ya.
Iya, kelihatannya seneng tenan. Ada apa sih? Kepo dikit dong.
Iya dong, karena malam ini kita akan tidur dengan nyenyak dan gak akan tepak tepok tepak tepok lagi nyamuk.
Karena kita udah pakai lotion anti nyamuk.
Jadi kita bebas dari demam berdarah.
Kalau kita sih bebas dari demam berdarah. Kalau kalian gimana?
Wah iya, pas banget nih. Kebetulan. Sob, bagi dong lotion anti nyamuknya.
Kan kalian beli banyak ya, jadi pas banget lah buat bagi-bagi gitu ya.
Ya, bagi dong. Ayo sini cincai moe.
Cincai. Salah tadi cincau.
Sini, Indra. Mana?
Hanya Son, lu orang biasanya juga perhitungan juga kan masalah nyamuk.
Ya kan, ya kan, ya kan. Itu mana sungguh benar.
Hanya jadi lotion ini untuk anak soleh doang, bukan untuk lu orang.
Tuh, hanya dengerin itu.
Misalnya kayak Trio Bemo.
Kita kan anak soleh, ya enggak?
Emangnya kita bukan anak soleh?
Katanya kalian kan soleh, ya bagi dong lotionnya.
Mana ada anak soleh tapi nggak bagi-bagi.
Yaudah, kita akan kasih ke kalian lotion anti nyamuknya.
Tapi ada satu syarat.
Kalian harus merem biar enak bagiinnya.
Nih, lamaan sih. Aja yang bagi.
Iya lah, mau banget.
Aku punya firasat buruk. Oke.
Gini. Dua, iya, dua tangan. Gini gini, lihat.
Gitu. Tuh, tuh, tuh, kayak Ismail.
Pakai kaki.
Bentar ya. Mana? Mana?
Dadah, nggak bakal bagi. Aduh. Berapa?
Dasar kalian pelit.
Jangan kebawa emosi.
Masalah lotion itu aja lo.
Sampai mau berantem.
Kamu jadi mau berantem.
Biasanya kamu kan yang perhitungan ya, Sun.
Perhitungan sama pelit itu beda, Ismail.
Beda, kalau pelit itu nggak mau kasih.
Kalau perhitungan tuh kayak gimana, Sun?
Kalau pelit ya pelit.
Perhitungan yang hitung-hitung.
Gitu tuh.
Yaudah, gimana nanti?
Kalau aku bikinin lotion anti nyamuk.
Tapi dengan harga yang murah.
Mau tahu pakai apa?
Pakai minyak zaitun.
Bilang dong dari tadi.
Oh, minyak zaitun kalau nggak salah di dapur Pakde sama Positi ada tuh.
Yuk.
Belok kiri, Mister, belok kiri, belok kiri, depan.
Aduh, Ustaz.
Ustaz. Aduh. Ini kakinya. Aduh.
Aduh, kok bisa sih, Mister?
Maaf nggak sengaja tadi. Remnya nggak bisa.
Sepeda zaman company dipakai-pakai aja sih.
Udah, sekarang sepedanya kita balikin lagi ke yang punya yuk.
kita gimana jalan gini
Hah? Kapan nyampe?
Gimana? Tunggu. Pegang dulu, pegang dulu.
Saya pegangin deh.
Pegang sini ya.
sampai kaget mister ya
belum belum akan dimarahin ya
Pak De, Positai, ada minyak zaitun nggak?
Oh, minyak zaitun.
Ada itu mah.
Kan Positi suka pakai buat masak.
Mesti ambilin dulu ya.
Kok tumben nanyain minyak zaitun?
Mau masak apa sih?
Iya, Pak De.
Bukan buat masak, Pak De.
Tapi buat bikin lotion anti nyamuk, Pak De.
Iya, Pak.
Iya, Pak De.
Lotion anti nyamuk.
Kata Ismail, minyak zaitun ini bisa dijadiin lotion.
Biar jaga-jaga dari gigitan nyamuk demam berdarah.
Baru kali ini Pak D denger ada lotion anti nyamuk.
Yang terbuat dari minyak zaitun.
Oh, dulu almarhumah ibu saya bikinin buat saya, Pak De.
Makanya sampai sekarang tahu.
Apik tenan to, Pak De.
Apik.
Ismail, ntar kalau lotion nyamuknya udah jadi.
Mpok sama Pakde bagi ya.
Siap, Positai.
Siap, Pakde.
Apik tenan.
Tunggu dulu.
Goceng dulu dong, Pak Siti.
Jangan goceng.
Kalau goceng mah murah.
Gimana kalau 5.000?
Positi jangan dengerin omongan Asun Positi.
Gitu aja pakai dibisnisin.
Ini aja nih minyak zaitunnya.
Dari mana? Dari Positai.
Asun itu mencari kesempatan dalam kesempitan positif.
Udah tenang aja Positi.
Nanti kita kasih.
Oh, nggak dapet duit dong. Kamu sombong. Bukan.

Indah hanya di dalam jiwa, bukan, bukankah.
Kok tutup pintunya?
Ke mana tuh orangnya?
Mungkin dia ke toilet ya.
Soalnya dia hobi ke toilet.
Lagi aneh itu orang ya.
Orang tuh kalau hobi tuh ke mall, tempat rekreasi.
kalau tau begini mending toiletnya pindahin aja ke sini kali ya besok besok
Dibukain, Pak Srikiti, gerbangnya. Aduh.
Ini gerbangnya tinggalin begini bisa dicolong orang loh. Di sini kiloin.
Besinya dikiloin loh.
Ya Allah, bener-bener ya.